USG-nya juga normal. Dan di sini tidak ada tanda-tanda ibu kena kista atau tumor. Tes.
Darahnya juga semuanya tidak ada masalah, baik. Nggak, pasti ini salah, Dok. Periksanya mana mungkin.
Dok, karena ini dada saya ini sakit banget loh, Dok, nih. Eh, Din, tenang dong. Masa dokter salah periksa? Enggak, sayang.
Mas Al mecat Mbak Mirna, Bu.
Al pecat kamu, Mirna. Why? Kenapa?
Iya, Bu Bos. Saya memang salah, Bu. Saya udah lancang ambil dokumen-dokumennya.
Pak Bos di lacinya. Karena saya dimintain tolong sama Andin, tapi saya Udah.
Mirna, sayang, saya minta kamu sabar ya. Al sedang banyak pikiran. Sabar. Iya, Bu, makanya saya mau pamit pergi dulu.
Ya, Bu, ya. Stop. Saya minta kamu taruh tas kamu. Kamu jangan pergi. Kalau keadaan sudah membaik, saya akan bicara sama
Aldebaran, kamu jangan ke mana-mana, tetap di rumah ini. Saya masih butuh bantuan kamu untuk jaga Reina.
hai saya masih butuh bantuan kamu untuk jaga rina saya masih butuh bantuan kamu untuk jaga rina
Jangan nangis.
Ibu makasih banyak, Ibu.
Udah jangan nangis ya.
Apa yang kamu rasain sekarang?
Kenceng banget sih, Pak, terus sakit.
Dan aku juga pusing banget kepalanya.
Kita tunggu dokter ya.
Nanti dokter bicara apa dari hasilnya ya.
Semoga gak ada yang serius.
Mau.
Andin pasti kerepotin kan.
Mama sama papa ada di sini karena kita semua sayang.
Sekali sama kamu.
hasil tes ibu sudah keluar
Hasil tes Ibu sudah keluar.
Denyut jantungnya juga.
Tidak ada masalah.
Nya juga normal.
Dan di sini tidak ada tanda-tanda.
ibu dan juga ibnote
ibu dan juga ibnote
Kista atau tumor.
T.
Tes darahnya juga semuanya.
Ada masalah baik. Enggak pasti.
Salah dokter.
tidak pasti salah dok
Tenang dong, masa dokter salah periksa?
Ya tapi ini Ma, ini sakit banget, Ma.
Ibu Andin, semua sudah diperiksa dengan benar dan teliti.
Dan rumah sakit kami mempunyai alat-alat yang sangat modern dan akurat.
Alhamdulillah semuanya normal, Ibu.
Maaf ya dok, tapi saya rasa dokter pasti salah periksa, dok. Karena saya merasa saya benar-benar sakit ini, dok. Saya rasa ada yang salah dalam diri saya sendiri kok, dok. Kenapa diperiksa Ini dokternya nggak mungkin salah periksa kamu.
Maaf, Ibu, ini semuanya sudah diperiksa dengan benar dan teliti. Ini pasti nggak ada yang benar dong, Pak. Aku.
Ngerasa sakit banget loh ini, Pak. Udah. Kepala aku pusing banget ini, Pak. Ya Allah. Kamu tenang dulu, kamu tenang dulu, kamu tenang dulu. Kita cari second.
Ini ya, kita ke rumah sakit lain. Gak apa-apa.
Ya, tidak apa-apa, Pak. Kami permisi ya. Ayo. Tenang dulu ya, tenang dulu. Kita cek di.

Mampir ke rumah Al. Aku mau pamit sama Tante Rosa. Wah.

Pamitan sama gue enggak? Sedih loh gue. Kamu nih apaan sih? Tante Rosa.

Enak-enak gimana maksudnya? Andin baru aja.
Gugatan cerai buat Al. Apa lo bilang?
Gugatan cerai. Bukannya.
Itu enggak setelah kita ngelakuin hal itu.
Aku juga sedih banget kalau sampai mereka pisah.
Setiap orang pasti punya masalahnya masing-masing.
Ada sebab, ada akibat.
Berani berbuat, berani bertanggung jawab.
Cuman gak bisa setiap masalah kita minta maaf.
Sekarang gini contohnya.
Gue bikin salah, gue minta maaf.
Bisa jadi nggak sih gue sengaja, gue tahu itu salah, gue ngelakuin.
Itu kan jadinya nggak benar.
Dan setiap masalah pasti punya takaran yang beda-beda.
Ada yang berat, ada yang ringan.
Bener gak? Gak ada yang sama.
Tapi aku yakin gak?
Al sama Andin itu sebenarnya saling cinta.
Aku sedih banget kalau emang sampai mereka pisah beneran.
Ya sebenarnya kunci cuma satu sih.
Selama cinta mereka tuh kuat, gue yakin.
Cinta mereka pasti akan menemukan jalannya.
Dan cinta mereka pasti bakal jadi pemenang.
Kamu habis kepentok di mana sih?
Kok kata-katanya bijak gitu, tumben banget.
Nih, 1, 2, 3.
Lo tau gak sih, gue seneng lo kayak begini.
Gue ngeliat lo senyum, lo tertawa.
Oke, gue kasih sekali lagi bonus.
Apaan sih? Enggak lucu deh. Tapi kan.
tapi kan lu ketawa
kenapa harus pindah rumah sakit sih
emang kondisinya nien seburuk apa
kamu kenapa lagi sih nien